Pemprov DKI Jakarta secara resmi melarang setiap pengemudi ojek online dan ojek pangkalan untuk berkerumun ya.
Selama pengetatan pembatasan sosial berskala besar ini.
Nah, kepada pelanggar, Pemprov DKI Jakarta bahkan bisa melakukan pemblokiran aplikasi.
Meski ojek online diizinkan beroperasi selama masa PSBB.
Namun Pemprov DKI Jakarta melarang adanya kerumunan ojek lebih dari 5 orang.
Tidak hanya ojek online, tapi aturan ini juga berlaku ya untuk ojek pangkalan saat menunggu penumpang.
Pengawasan pembatasan operasional dan jarak antar sesama ojek online dan ojek pangkalan.
Ini akan dilakukan selama 3 hari ke depan.
Jika hasil evaluasi ini masih ditemukan ada ojek online dan ojek pangkalan yang melanggar,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta ini akan melarang pelanggar untuk beroperasi mengangkut penumpang.
Nah, pelarangan bisa dilakukan dengan memblokir atau bahkan mencabut aplikasi.
Beberapa pengojek online mengaku sudah menerima pemberitahuan dari operator.
Terkait dengan surat keputusan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Mereka pun kini memilih tidak berkerumun supaya tidak mendapatkan sanksi. Sebenarnya dari semenjak pemberitahuan dari Anies 2 hari yang ke belakang udah mulai sepi orderannya, Bang. Ya mau gimana lagi, emang harus mematuhi aturan pemerintah juga. Ya jadi kita juga bertiga ini jaga jarak lah istilahnya. Untuk ojek online dan ojek pangkalan pada pelaksanaan PSBB kali ini di
Diperbolehkan mengangkut penumpang dengan prasyarat.
Pertama, tentu mereka harus menjalankan protokol kesehatan dengan baik.
Yang kedua, para ojek online dan ojek pangkalan dilarang berkumpul atau berkerumun lebih dari 5 orang.
Jadi 3 hari ke depan kami akan lakukan evaluasi dan tentu peran perusahaan aplikasi.
Untuk ojek online di sini menjadi penting.
Karena kita pahami bahwa keunggulan ojek online.
Lain itu ada pada teknologi informasi.